Sejak Rabu 7 November kemarin, pameran pertahanan Indo Defense kembali dibuka di Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta.
Pada tahun ini, Indo Defense diramaikan oleh 867 peserta dari 60 negara.
Di tahun 2016, pameran diikuti oleh 761 peserta dari 45 negara.
Seperti halnya pameran pertahanan, sejumlah persenjataan dan sistem senjata buatan dalam dan luar negeri dipamerkan.
Mulai dari tank, radar hingga model pesawat tempur.
Selain pameran, ajang Indo Defense juga menampilkan berbagai seminar mengenai pertahanan dan terorisme.
Sejumlah menteri pertahanan dan panglima angkatan bersenjata negara asing dijadwalkan menjadi pembicara dalam seminar-seminar tersebut.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan yang berada di pameran industri pertahanan Indo Defense 2018 di JI Expo Kemayoran.
Iwan, selamat sore.
Apa saja produk alutsista yang jadi unggulan di pameran kali ini?
Ya baik, terima kasih Aldi.
Kalau bicara mengenai produk alutsista yang menjadi unggulan yang dipamerkan pada Indo Defense kali ini sesungguhnya cukup banyak.
Karena dari yang melakukan pameran di sini ada sebanyak 867 peserta pameran dari 60 negara.
Dan mereka semua memiliki keunggulan-keunggulan, memiliki produk-produk yang unggulan yang ditawarkan kepada Indonesia maupun kepada negara-negara lain.
Yang ikut mengunjungi pameran ini.
Namun untuk Indonesia sendiri, untuk industri pertahanan Indonesia sendiri yang menjadi unggulan pada saat ini adalah medium tank buatan Pindad.
Medium tank ini merupakan kerjasama antara Indonesia dengan Turki dan kemudian nantinya akan diproduksi oleh PT Pindad.
Dan nantinya medium tank ini sudah melakukan serangkaian uji coba.
Mulai uji coba mobilitas, uji tembak, dan bahkan medium tank tersebut juga sudah diuji untuk diledakkan.
Untuk mengetahui bagaimana tingkat keamanan dari tank tersebut.
Dan kemudian tank tersebut saat ini sudah lolos.
Semua uji sertifikasi tersebut sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh TNI Angkatan Darat.
Dan nantinya tank ini nantinya akan digunakan jika memang dibeli oleh pemerintah Indonesia.
Nantinya tank ini akan digunakan untuk mengganti tank-tank lama Indonesia, tank lama TNI Angkatan Darat yang dibeli pada masa Trikora.
Sementara untuk lini Angkatan Udara dari PTDI juga menawarkan berbagai macam varian pesawatnya.
Seperti CN 235, C295, dan juga ada helikopter.
Dan untuk PT PAL sendiri juga menawarkan.
Untuk berikutnya.
Adalah kapal perang jenis PKR, perusak kawal rudal.
Yang saat ini sudah bisa diproduksi oleh PT PAL juga.
Dan untuk PT PAL sendiri sampai saat ini adalah mereka sudah berhasil melakukan.
Merakit kapal selam ketiga yang dibeli dari Korea Selatan.
Jadi untuk selanjutnya PT PAL sudah memiliki kemampuan untuk memproduksi kapal selam sendiri.
Iwan, tahun ini ada pavilion komoditas ekspor produk Indonesia di sana.
Lalu selain tadi Anda katakan PT Pindad dan juga PAL.
Bagaimana potensi ekspor alutsista buatan Indonesia?
Sampai ke luar negeri.
Sudah ada perjanjian investasi kah yang dilakukan di sana?
Kalau bicara tentang potensi ekspor alat pertahanan produksi Indonesia.
Memang sebenarnya peluangnya memang cukup ada.
Memang ekspor untuk alutsista itu nantinya memang bukan ditujukan untuk negara-negara maju.
Seperti Amerika atau Eropa Barat.
Karena memang industri pertahanan di sana jauh lebih maju dibandingkan Indonesia.
Tapi Indonesia sendiri memiliki peluang untuk pasar Asia maupun di pasar.
Seperti misalnya di Pasar Apikra.
PT Dirgantara Indonesia sudah beberapa kali melakukan ekspor pesawat jenis CN230.
Yang merupakan primadona untuk pesawat di sana.
Jadi PT DI telah mengekspor ke Senegal dan ke Pantai Gading.
Dan untuk di kawasan Asia.
PT Dirgantara Indonesia juga sudah melakukan ekspor misalnya ke Korea Selatan.
untuk pesawat cn dua ratus tiga puluh lima juga
Dan saat ini yang menjadi primadona dari PT Dirgantara Indonesia untuk melakukan ekspor.
Adalah pesawat jenis NC212.
Pesawat ini merupakan pesawat angkut ringan.
Berkapasitas sekitar 20 penumpang.
Dan memang ini memang yang salah satu yang terbaik di kelasnya.
Dan untuk pesawat ini saat ini sudah diekspor ke Filipina, Vietnam, dan Thailand.
Dan untuk ke depannya juga.
Selain dari PT Dirgantara Indonesia.
PT PAL juga sebenarnya sudah melakukan ekspor ke Filipina.
pada tahun dua ribu tujuh belas
Filipina membeli dua kapal perang dari PT PAL.
Jenis kapal angkut yang seperti juga yang dimiliki oleh TNI Angkatan Laut.
Dengan nilainya sekitar
Mencapai 56 juta dolar.
Baik, Iwan melaporkan untuk Indo Defense 2018 Expo dan juga Forum.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan melaporkan dari JIExpo Kemayoran, Jakarta.